Kendaraan para pemudik mengarah ke Jakarta mulai tersendat di beberapa titik.
Kendaraan para pemudik juga tersendat cukup panjang sekitar 3 km.
Dari Kecamatan Kedaung hingga Kecamatan Weru.
Polres Cirebon Kota menyebut peningkatan kendaraan sudah terjadi sejak kemarin.
Yang mencapai 60.000 per hari dan diprediksi kepadatan akan terus berlanjut.
Hingga Minggu malam besok.
Pemudik motor, saudara, juga sudah mulai terlihat ramai melintas di arteri Pantura Subang, Jawa Barat.
Diprediksi kepadatan arus balik pemotor di arteri Pantura akan mulai terjadi pada Sabtu malam hingga Minggu besok.
pemudik motor saudara juga sudah mulai terlihat ramai melintas di arteri pantura